Aku selalu menjadi pembela kalian.
Keluarga Gusti Ratu Subanglarang.
Aku mencoba melindungi kalian semua.
Dari hal apa pun.
Yang menimpa kalian.
Nimas Rara Santang.
Dan juga Raden Kian Santang.
Yang sudah dianiaya oleh Gusti Ratu Kentring Manik.
Gusti Prabu Surawisesa.
Dan juga Gusti Prabu Amuk Maruko.
Aku sudah tidak sanggup.
Kakang bertahanlah, Kakang.
Jangan tinggalkan aku, Kakang.
Jangan kau cari Siliwangi.
Karena kau tidak akan sanggup untuk melawannya.
Balaskan dendam pada istrinya.
Aku akan membalaskan dendammu.
Jangan tinggalkan aku, Kakang.
Aku akan balaskan dendam.
Akan ku cari Subang Larang sampai ketemu.
Dia tidak akan bisa berlari dariku.
Aku harus membunuh Subang Larang.
Apa kau tidak mendengar?
Raka, tolong bangunkan aku, Raka.
Aku ingin berjalan-jalan di taman.
Rai, Rai, Rai.
Aku dari tadi sudah menyediakan minuman untukmu.
Tenang, tenang, Rai.
Aku tidak mau air, Raka.
Segini cukup, adikku.
Tidak mau air, Raka.
Aku ingin berjalan-jalan di taman istana.
Memang kurang airnya, adikku.
Rai, segini cukup adikku.
Tidak, Raka, aku tidak mau air.
Baik, sebentar, Rai, sebentar.
Rai, Rai, Rai.
Ada apa ini, Wulan?
Aku tidak tahu, putraku.
Sedari tadi uangmu ini selalu saja salah melakukan apa maksudku.
Apa yang kau lakukan kepada Uha?
Aku harus mengarang cerita.
Mungkin ini adalah kutukan.
Karena Gusti Prabu Amuk Marugul sudah berkata kasar.
Kepada Gusti Ratu Kentring Manik.
Gusti Prabu Amuk Marugul.
Memaki-maki Gusti Ratu Kentring Manik.
Yang sedang kesakitan.
Dan mungkin karena itulah.
Dewata yang Agung mengutuknya menjadi tuli.
Di saat aku teriak kesakitan.
Kau tega sekali, Raka.
Apa kau tidak tahu aku benar-benar kesakitan?
Dewata Agung mengutukmu.
Terima kasih, adikku. Terima kasih.
Tentu saja, Gusti Prabu.
Mengapa Raden mengikutiku?
Aku benar-benar penasaran dengan dirimu.
Aku tadi bersama Uamuk Marugo.
Datang ke kamar.
Ibunda Kentring Manik memanggil.
Dengan mata kepalaku sendiri. Dirimu.
Tidak ada di kamu.
Raden Walang Sungsang.
Aku mohon kepadamu.
Janganlah menaruh curiga kepadaku.
Semua yang aku lakukan.
Itu semata-mata demi kebaikan Pajajaran.
Bukan.
Selama ini.
Aku selalu menjadi pembela kalian.
Keluarga Gusti Ratu Subang Larang.
Aku mencoba melindungi kalian semua.
Dari hal apa pun.
Yang menimpa kalian.
Dan juga Raden Kian Santang.
Yang sudah dianiaya oleh Gusti Ratu Kentring Manik.
Gusti Prabu Surawisesa.

Dan juga Gusti Prabu Amuk Maruko.
Apakah kau tidak ingat itu, Raden Walang Sungsang?
Santang.
Aku mengingatnya, Prasini.
Jika Raden sudah mengerti.
Aku ingin kembali ke kamarku.
Raden.
Apa yang terjadi dengan Raden?
Aku kehilangan penglihatan.
sekarang aku menjadi buddha
sekarang aku menjadi buddha

Sesungguhnya ada hikmah besar di balik kebutaan itu.
Dengan kebutaan itu, Raden bisa menyadari.

Raden Gusti Ratu Subanglarang.
Ibunda masih hidup.
Lalu di mana sekarang ibunda?
Sebelum Raden ingin tahu di mana keberadaan Ibunda Raden.
Raden harus melakukan pengembalian penglihatan Raden.
Jadi aku bisa mengembalikan penglihatanku, Paman.
Insya Allah, Raden.
Dengan itu, Raden harus menemui seorang lelaki.
Yang bernama Rangga Soka.
Aku Rangga Soka.
Mau apa kau kemari?
Dewata mengutukmu atas semua kejahatanmu.
Setan apa kata Dewata.
Mereka tidak bisa mengutukku.
Aku telah membunuh 95 nyawa.
Sekarang aku tanya padamu.
Apakah aku bisa masuk surga?
Surga hanya diperuntukkan bagi orang-orang yang bersih dan suci.
Tapi orang dengan tangan berlumur darah sepertimu.
Tempatnya adalah neraka.